Ya, ini memang hujannya sangat ekstrim karena hujan ekstrim itu 150 mm.
Yang di sini sudah 238 mm.
Sehingga tanggul yang ada tidak muat dan menggerus.
Tapi tadi malam yang lebar itu yang jebol 16 meter.
Tadi malam jam 1 sudah tertutup.
Selesai dikerjakan selama 4 hari berturut-turut, siang malam.
Dan kita harapkan yang kedua,
Awan di atas juga telah dilakukan.
TMC sehingga bisa digeser ke arah laut.
Ini juga akan sangat mengurangi hujan yang ada di Kabupaten Demak dan sekitarnya.
Dan yang ketiga juga yang berkaitan dengan yang sudah.
Ini sudah turun dari 2 meter.
Saya tadi mendapatkan laporan hampir semuanya sudah setengah meter.
Tetapi apa pun itu tetap mengganggu aktivitas warga.
Sehingga yang ketiga nanti akan kita lakukan pemompaan.
Pemompaan. Ya. Bapak terkait.
Ya semua waduk, semua sungai itu problemnya selalu sedimentasi.
Karena juga tidak dihambat.
Hulunya tanaman-tanaman yang banyak, banyak yang ditebang.
Kalau nggak terjadi banjir bandang ya banjir.
Salah satunya pembalakan alih fungsi lahan seperti itu yang menyebabkan kejadian.
Dan ini tidak di negara kita.
Semua problem itu berasal dari pembalakan liar, alih fungsi lahan yang itu memang harus dicegah.
Penanganan jangka panjangnya bagaimana?
Penanaman kembali, penghutanan kembali, pengalihan lahan itu memang harus stop.
Kalau untuk rumah dan bangunan sekolah yang rusak, apakah ada ini Pak, bantuan Pak?
Nanti Kementerian PU biar dicek di lapangan dengan BNPB.
Termasuk yang tanamannya rusak.
Nanti akan diberi bibit lagi dari Kementerian Pertanian.